Data Statistik Ekonomi Kreatif Indonesia 2016 menunjukkan sejak 2010 hingga 2015 produk domestik
Bruto atau angka pertumbuhan ekonomi kreatif Indonesia mengalami kenaikan rata-rata 10.
Persen setiap tahun, yaitu dari 525,96 triliun rupiah menjadi 852,24 triliun rupiah. Melihat
Kondisi ini dan banyaknya anak muda berbakat, Urban Geeks X Unreleased Project yang merupakan
Inisiator wadah bagi para pemusik indie Indonesia meluncurkan album kolaborasi. Pada proyek pertama.
Ini 12 grup musik indie seperti Alphen Kind, Rock and Roll Mafia, Mocha, Payung Teduh, Bara Suara,
Scholar, Penerbang Roket, Chemical, The Brondels, Agriculture, Silampukau, dan The Hydrant saling.
Jadi Urban Geeks X Sanders Project ini dilatar belakangi oleh sebuah spirit pembaruan dari
Generation G yang selalu ingin memberikan hal yang baru bagi audiens kita, audiens setia kita. Jadi
Urban Geeks sudah berjalan, tapi di awal tahun ini kita mencoba untuk memberikan sesuatu yang berbeda.
Jadi kita berpikir, kita berdiskusi, sehingga akhirnya tercetus sebuah ide, kita bikin aja satu project.
Kolaborasi. Kita menggabungkan banyak artis dari berbagai aliran yang ada di side stream, lalu kita
Nah, yang membedakan adalah dari 12 artis tersebut kita bikin menjadi 6 kolaborasi, lalu pada akhirnya.
Seperti Moka dengan Payung Teduh yang berkolaborasi menyumbangkan.
Sebuah lagu berjudul Menunggu Untuk Bertemu. Meski terkendala jarak dan waktu, kedua grup
Musik ini sangat senang bisa bekerja bersama dan berharap dapat menginspirasi para pemusik lainnya.

Musikal atau teknis sih nggak banyak ya, maksudnya udah satu.
inspirasi para pemusik lainnya

Lebih dari logistik ya, nyatuin timing, jadwal gitu-gitunya sih.
Tapi overall bagus kok, lancar gitu.
Kalau saya sih sebelum jadi harapan, saya ngerasa ini juga ngasih semangat juga.
Buat scene musik kita, gitu, scene musik Indonesia.
Terutama yang indie, di mana kayaknya butuh angin baru gitu.
Dan sesuatu yang kayak gini bisa gabungin semua ini.
Membuat semua jadi ingin berkarya terus gitu pastinya.
Dan kayak ya disundut gitu. Ngerasa disundut buat mulai Jadi.
Selain itu, Gigs X Unreleased Project juga meluncurkan album Sesari Selagu.
Sebuah album bagi band pendatang baru yang telah terpilih.
Band-band terpilih ini nantinya akan mengadakan tur ke 14 kota besar di Indonesia.
Seperti Surabaya, Medan, Jakarta.